Kamu mau apa kabur sama mereka? Bukan kabur, nyapa aja mau ke mana. Soalnya mereka itu kan mantan anak buah bos semua. Mau ke mana?
Ikut jualan kerudung? Enggak, Bos. Terus sekarang kamu mau ke mana?
Mau ke Bun Bun lagi yang tadi saya tinggal.
Kamu di mana?
Ngantar ibu saya ke puskesmas.
Kebanyakan makan ikan asin.
Saya nggak bawa charger.
Kumpulkan semua di markas.
Saya nggak bikin kaget.
Mau beli cilok.
Bos Saeb marah.
Saya harus pergi.
Mau operasi lagi apa gimana?
Kak Arman kenapa dari pagi hpnya mati?
Gak usah nanya nanya dulu.
Nanti sore semua kumpul di markas.
Perintah bos saeb, apel siaga.
Kata.
kalau kak arman nanti mati

gak usah nanya nanya dulu

Ini lebih enak.
Di mana?
Dia belum mantap.
Masih berat sama kerjaannya yang lama.
Memang kerjaannya apa?
guar gesagt daripada pria
kok carburasi yaimes
Apa?
yang menurut punya
Kamu.
dan dalam mata disini
Saeb.
aparahan kayak ide
Dulu.
kab stories juga baik
Dua tersangka yang terus saya monitor gerak-geriknya tidak jelas mau ke mana.
Tapi beberapa kali kontak telepon dan seperti sedang menunggu sesuatu.
Gak usah nanya nanya dulu.
Nanti sore semua kumpul di markas.
Perintah bos saeb, apel siaga.
Kenapa HP Arman tadi mati?
Gak usah nanya nanya dulu.
Dari tadi belum balik-balik.
Ya udah, kasih tahu aja.
Abah tidur udah.
2 jam lebih.
Tadi mah panas.
Kan udah 2 jam lebih.
dua jam lebih
dua jam lebih
dua jam lebih
Ih.
dua jam lebih
Mah.
Aku belum datang udah makan.
Baru datang teh salam dulu atuh.
Ih, kamu mah, aku belum datang udah makan.
Ih, kamu mah, aku belum datang udah makan.
Aku terakhir makan tadi pagi.
Sarapan sebelum berangkat kuliah.
Sekarang udah siang, udah lapar.
Kalau dientar-entar, nahan-nahan lapar, bisa sakit mah.
Kok kamu marah? Aku salah apa?
Bukan marah, ngasih tahu.
Enak, aku pesen ya.
Mau makan di mana?
Mau makan apa?
Pesen satu lagi.
Yang punya aku kembaliin dulu atuh.

Yang enak, yang recommended yang mana?
Kalau yang bikin kenyang yang mana?
Kalau yang murah?
Kamu kan udah pesen.
Kalau kamu gak mau ikut jualan kerudung, kamu mau kerja apa?
Jangan bilang mau seperti dulu.
Kalau jualan kerudung, yang jadi masalah jualannya apa kerudungnya?
Kayaknya aku gak bakat.
Aku juga ngerasa gak bakat jualan.
Bah, dicari Asep Kolor.
Dia nyari Abah barusan.
Biarin aja lah.
Gimana ini kita masih belum dapat kerja?
Makan dulu atuh biar nggak lapar.
Punya uang nggak?
Di warung yang kemarin aja.
Kenapa malah balik lagi?
Bukan balik lagi.
Terus mau ke mana?
Warung yang kemarin kan adanya di sebelah sana.
Kamu kan punya ijazah.
Kenapa nggak coba ngelamar kerja di minimarket aja?
Nggak perlu jualan, nggak perlu nawar-nawarin produk.
Cuma melayani aja.
Kerja di minimarket.
Di tempat sama.
Yang cuma segitu-gitunya.